Dan bagaimana kondisi di Italia setelah pemerintah setempat
Memberlakukan status lockdown atau karantina sudah bergabung.
Melalui sambungan Skype, salah seorang warga negara Indonesia.
Ada Maya Sambuaga yang berdomisili di Bergamo.
Yaitu di Provinsi Lombardia, Italia.
Mbak Maya, selamat malam waktu Indonesia, siang waktu Lombardia.
Selamat siang waktu. Iya.
Terkait dengan status dari pemerintah Italia.
Untuk penanganan corona yaitu lockdown ya atau karantina sekarang.
Di seluruh wilayah Italia.
Lombardia merupakan salah satu wilayah atau provinsi.
Yang masuk dalam red zone terkait dengan penyebaran corona di Italia.
Kondisi di Lombardia sendiri bisa digambarkan seperti apa, Mbak Maya?
Sangat mencekam, cukup mencekam.
Karena biasanya kita ini wilayah Lombardia adalah wilayah yang banyak turisnya.
Tapi tiba-tiba di saat
2 minggu yang lalu, itu drastis berubah jadi sepi.
Coba jadi kayak suasananya cukup mencekam.
Oke, jadi benar-benar kalau saya lihat ini sepertinya di perumahan ya.
Artinya di tempat tinggalnya Mbak Maya.
Kondisi sepi seperti ini tidak hanya terjadi di perumahan.
Artinya di pusat Lombardia sendiri, di pusat perbelanjaan.
Tidak ada aktivitas sama sekali ya, Mbak Maya?
Sini semua mal ditutup, toko-toko juga ada jamnya, ditutup juga jam 6.
Kita diusahakan untuk tetap tinggal di rumah sebisa mungkin.
Oke, untuk tetap imbauannya tetap berada di rumah sebisa mungkin.
Bagaimana dengan distribusi logistik, makanan, stok makanan?
Karena tadi kita lihat di salah satu wilayah di Italia.
Warga itu sampai berebut.
Menyetok persediaan makanan ke supermarket, ke pasar swalayan.
Itu seperti apa, Mbak Maya?
Kami di Bergamo, di sini semuanya supermarket lengkap ada.
Cuma mesti ada jarak 100 meter dari satu orang ke depannya lagi.
Dibatasi seperti apa?
Seperti kalau misalnya supermarket yang kecil di tempat saya.
Ini cuma 5 orang yang boleh masuk.
Terus jaraknya.
100 meter dari ke depan kita.
Oke, jadi untuk berbelanja pun dibatasi ya Mbak Maya ya?
Oke, dibatasi durasinya atau dibatasi hanya seberapa banyak boleh belanjanya?
Seberapa banyak orangnya yang masuk ke dalam.
Karena kan itu takut terinfeksi dengan satu yang lain.
Oke, ada pembatasan jam keluar sendiri nggak sih Mbak Maya?
Kalau di Lombardia ada?
Jadi untuk restoran itu bukanya dari jam 6 sampai jam 6 tutup.
Kemudian kalau kita kerja pun kita mesti punya surat keterangan.
Karena kalau tidak ada, kita bisa kena tilang.
Sebesar 200 euro lebih.
Jadi itu cukup cukup, maksudnya pemerintah itu sangat menyarankan untuk kita tetap tinggal di rumah.
Pembatasan jam keluar ini jam berapa saja, Mbak Maya?
Dari jam 6 sampai jam 6.
Itu untuk restoran, tapi untuk pembatasan keluar itu kita di wilayah tidak boleh keluar.
Jadi kalau misalnya saya di Bergamo atau di Berlago, saya nggak boleh keluar di kota lain lagi, di wilayah lain.
Dan itu akan kena fine, akan kena denda sebesar tadi 200 euro itu? Iya.
Itu diberlakukannya.
Kurang tahu jumlahnya, tapi sekitar segitu.
Ini diberlakukannya karena dalam masa lockdown atau darurat virus corona ini ya?
Dari mulai Senin, jadi kalau saya mesti kerja, saya juga mesti membawa surat keterangan itu ke mana saya pergi gitu loh.
Habis itu jadi di rumah, kerja, rumah lagi.
Mbak Maya, kalau tadi apa sebenarnya kayak pasar swalayan, supermarket itu masih tetap beroperasi.
Tadi juga kafe juga masih beroperasi, restoran.
Walaupun ada jam ininya ya, jam operasionalnya.
Bagaimana dengan fasilitas pelayanan publik?
Moda transportasi publik seperti apa?
Rumah sakit seperti apa?
Dan pelayanan publik lainnya seperti apa, Mbak Maya?
Kalau rumah sakit sendiri, pemerintah menganjurkan kalau yang tidak penting sekali itu cukup dirawat di rumah masing-masing.
Karena keterbatasan dari tempat di rumah sakit tersendiri.
Persediaan masker di Italia, khususnya di Lombardia sendiri seperti apa, Mbak Maya?
Apakah juga warga atau masyarakat di Lombardia ini menyerbu persediaan atau stok masker kah?
Enggak, kami yang saya lihat di supermarket itu cukup ada ya, cukup menyediakan, banyak menyediakan masker.
Bisa bagi gelar apa pun.
Mbak Maya, untuk anak-anak, pemerintah Italia kan sepertinya memperpanjang ya, memperpanjang anak-anak untuk tidak bersekolah.
Sudah ada informasi ini sampai dengan kapan?
Karena terakhir kami dengar diperpanjang sampai dengan waktu yang tidak ditentukan, betul?
Terus bagaimana anak-anak sekolah ini belajarnya seperti apa?

Untuk sampai saat ini anak anak diliburkan sampai tanggal 3 April.
Dan tidak tahu sampai kapan juga tanggalnya.
Untuk belajarnya itu mereka sekolah itu memberikan anak-anak pekerjaan rumah.
Mbak Maya terakhir.
Tadi Mbak Maya sebutkan, artinya kondisi sekarang khususnya di Lombardia sangat mengkhawatirkan.
Sangat mencekam menurut Mbak Maya.
Apakah warga atau masyarakat di sana mendapatkan distribusi informasi yang cukup baik dari pemerintah?
Pemerintah cukup mengupdate apa yang terjadi dan apa yang mesti kita lakukan.
Lewat media sosial seperti TV atau media sosial lainnya, radio atau yang lainnya.
Baik, terima kasih Mbak Maya Sambuaga.
Kita harapkan kondisi di Lombardia bisa segera pulih, segera stabil.
Nanti kita akan update bagaimana kondisi di Italia.
terima kasih sekali lagi